Kok Pak B jadi berubah gini sih?
Ngomongnya jadi lebih serius ya.
Eh, kamu ngapain diam di situ dulu?
Mas kayak punya indera keenam gitu kalau ada tahu.
Maksud aku kalau tahu aku ada di sini.
Ya, Mas tadi ngelihat dari ujung mata.
Gak gelap mah.
Oh iya, gelap bener.
Oh.
Kacamata.
Kalau kamu teriak, ngajerit.
Ini beneran Nyonya sama Den Boy?
Ya, ini kenalkan saya Marisa Double S. Ya.
Alhamdulillah, Nyonya sama Aden sudah kembali lagi ke sini dengan selamat.
Tapi ieu teh meni asa tereh-tereh teuing atuh ka Singapura teh.
Bira.
Kan ke Singapura cepet naik pesawat.
Gak pake macet.
Nyonya sama Den Boy itu nggak jadi ke Singapura.
Kamu sok-sok.
Aja bener baik.
Eh, enggak salah maksudnya.
tuh gak boleh
Sri.
Tapi Nyonya, ini teh beneran Nyonya teh tidak jadi ke Singapura gitu?
Terus Aden tidak jadi kuliah di sana tuh.
Tapi ceritanya nanti aja deh.
Soalnya kan mama buru buru pengen ke kantor.
Ke kantor pakai begitu?
Mang Diman, Bira.
Tadi pesen kopi sama.
Ish, kopi susu sama teh hijau.
Bentar ya Nyonya Den Boy, bentar ya.
Ya, kok nggak dibalas-balas?
Padahal kan chattingnya belum.
Selesai. Apa aku telepon aja?
Telepon jangan ya.
Jadi kangen gini.
Assalamualaikum, Pak Bey.
Ada apa kok telepon?
Kenapa SMS-nya belum dibales ya?
Soalnya Farel lagi ngerjain.
Kerjaan kantor dulu.
Kalau gitu udah ganggu.
Oh, enggak kok, enggak.
Cuman emang lagi banyak kerjaan.
Jadi harus dikerjain gitu, Pak Be.
Apa Devara tidak keberatan?
Oh, itu sih.
Gak keberatan banget karena.
Farah sendiri seneng karena bisa berbagi ilmu.
Semoga aja bisa bermanfaat, Pak Bey.
Tuh aki-aki lagi.
Telepon-teleponan sama siapa sih?
Kok suaranya Mas B jadi ceria gitu ya?
Ya, tantenya Cindy.
Ya udah kalau begitu.
Terima kasih atas waktunya.
Kok Pak B jadi berubah gini sih?
Ngomongnya jadi lebih serius.
Diam di situ dulu.
Mas kayak punya indera keenam.
Gitu kalau ada
Maksud aku kalau tahu aku ada di sini.
Ya, Mas tadi ngeliat dari ujung mata.
Lagi terima telepon, jadi aku gak mau ganggu.
Ya udah aku tunggu Mas Kelapa.
Oke, jadi kamu diam di situ.
Hanya karena ingin nguping pembicaraan Mas.
Kalau iya emangnya kenapa, Mas? Salah aku mau nguping pembicaraan suami aku. Abisnya aku dengar Mas itu ceria banget denger telepon dari itu, terus suaranya itu benar-benar dengan yang kayak penuh dari hati gitu, Mas. Dari siapa sih?
Perlu ya? Perlu tahu. Oke, tadi dari klien.
Klien? Tapi kalau dari klien kok ngomongnya tuh semangat banget, senang banget. Emang bener klien gitu ya harus ditanggapi dengan senang, ceria. Ya.
Ya harus dong, kan klien bagaimanapun juga harus kita hargai.
Dan gak mungkin kita ngomong sama klien dalam kondisi yang.
Judes kan.
Lihat aja ya Mas, kalau Mas bener-bener teleponan sama tantenya Cindy.
Aduh, udah jam segini.
Musuh kita sekarang tuh skillnya gila-gila. Malah gue ada yang kenal salah satu dari mereka. Tuh yang itu tuh.
Dia itu udah masuk tim Polda Jakarta Timur.
Sih lo, Yan.
Udah gini aja ya, lo yakin sama kemampuan kita.
Kalau lo yakin kita tuh jauh lebih baik daripada mereka kok.
Tenang aja, semangat yang penting.
Kita bertanding tanpa Boy, Mon.
Sementara di pertandingan ini kita harus menang, Mon, untuk masuk semifinal.
Udah sih ya, lu jangan khawatir kayak gitu dong.
Lo kalau parno kayak gitu yang ada ntar kita kalah.
Semangat yang penting. Percaya tanpa Boy kita juga pasti bisa menang.
Mama tadi bilang buru-buru mau ke kantor.
Kok belum jalan, Ma?
Tadinya sih mau buru-buru, Boy.
Tapi mama takut kena macet.
Jadi mama kerjain deadline kantor sekarang aja.
Kalau udah selesai, mama tinggal email.
Abis itu capcus ke kantor.
Boy mau tanding futsal, mah.